Sebuah pabrik pengolahan getah pinus di Pasuruan Rabu siang terbakar hebat.
Kebakaran yang bersumber dari percikan api las ini sempat membuat puluhan karyawan yang tengah bekerja menjadi panik.
Kepulan asap hitam pekat terus membumbung tinggi di lokasi kebakaran.
Sebuah pabrik pengolahan getah pinus di Desa Sungi Kulon, Kecamatan Pohjentrek, Pasuruan, Jawa Timur, Rabu siang.
Tiupan kencang angin dan banyaknya bahan yang mudah terbakar di dalam pabrik membuat api terus membesar hingga sulit dipadamkan oleh karyawan pabrik.
Karyawan pabrik hanya bisa menyelamatkan beberapa tong getah pinus agar api tidak menjalar.
Menurut saksi mata, api diperkirakan berasal dari tengah pabrik yang kemudian menyebar dan membakar seluruh isi pabrik.
Diduga penyebab kebakaran ini karena percikan api dari mesin las.
Saat pekerja las sedang menyambung besi atap gudang.
Besarnya api membuat dua mobil pemadam kebakaran dari kota dan Kabupaten Pasuruan kesulitan menjinakkan api.
Petugas hanya memadamkan api dari tong getah pinus agar tidak
Merembet ke gudang yang lain.
Sementara itu, petugas kepolisian langsung melakukan penyelidikan atas kebakaran hebat ini.
Meski tak ada korban jiwa, namun kerugian akibat kebakaran ini ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.